Berusaha kabur, tapi saya berhasil menangkapnya, Bos. Eh, kamu kenal dia kan? Enggak. Bohong! Kenapa kamu kaget seperti itu? Kamu kenal dia kan? Enggak. Saya nggak kenal sama dia. Halo. Mereka sudah berhasil kami lacak. Dan mereka berada di salah satu villa di bukit. Dan sepertinya
Tempat ini pernah kita datangi, Pak. Kalian harus cari tahu siapa penculiknya.
Dia tidak luka sedikit pun. Karena kalau tidak, saya sendiri yang akan menguliti kalian hidup-hidup. Baik, Pak, baik, Pak. Di sana ada cahaya. Itu artinya mereka bisa melihat kita.
Lu mesti tahu ya.
Ada berapa banyak orang di dalam?
Dua orang di bawah.
Udah gue hajar, pingsan.
Sisanya jaga-jaga di luar.
Kalau begitu sekarang.
Kita bebaskan saja Saskia.
Gua bawa lu ke dalam.
Karena gua mirip sama mereka dandanannya salah satu dari mereka.
Nah, sebelum mereka sadar, lu hajar mereka, serang.
Setuju nggak lo?
Siapa tahu mereka sadar.
Kalau misalnya gua bukan satu dari mereka.
Oke, serang aja langsung hajar.
Sepertinya dua orang teman kita dilumpuhkan di bawah kotak es krim, Bos.
Siapa lagi yang datang ke sini?
Ini dia orangnya, Bos.
Dia berusaha kabur.
Tapi saya berhasil menangkapnya, Bos.
Kamu kenal dia kan?
Kenapa kamu kaget seperti itu?
Kamu kenal dia kan?
Saya nggak kenal sama dia.
Ya.
Ada apa, Jim?
Dia bukan orang kita. Saya ke sini.
Mau jemput Saskia. Kalian semua anak.
Buahnya Imam kan? Iya kan? Iya benar. Kita memang orang.
Imam. Dia juga
Menculik dia. Tapi sekarang kalian bisa membawa dia.
Dan di kantor polisi kalian ceritakan semuanya.
Selamat malam, Jimmy Dani.
Ini kesempatan kita untuk kabur. Tahan, tahan, tahan. Kita sudah tahu.

Ayo kita kejar.
Mereka pasti sekitar sini.
Aku yakin.
Jadi ini semua karena ulah Jimmy dan Dhani.
Kenapa kamu nggak bunuh mereka sekaligus?
Semestinya dengan gampang kita bunuh mereka, Pak.
Tapi kalau bukan karena keselamatan Saskia,
Sesuai dengan apa yang Bapak bilang.
Saskia jangan sampai terluka sedikit pun.
Jadi kami nggak berani mengambil resiko untuk menembak, Pak.
Dan mereka menggunakan kesempatan untuk melarikan diri.
Bagaimana tentang Saskia?
Saskia juga berhasil menyelamatkan diri, Pak.
Dia nggak terluka kan, Ton?
Terima kasih, Tan.
Bagaimana dengan Jimmy dan Dhani?
Apakah kita habisi mereka?
Saya berubah pikiran.
Saya ingin mereka hidup-hidup.
Saya mau tahu.
Dari mana mereka tahu tentang Saskia?
Karena selain saya dan ibu, tidak ada yang tahu tentang Saskia.
Saya ingin cari tahu langsung dari mereka.
Aku
saya ingin tahu langsung dari mereka
Anjing.
Anjing apa?
bagaimana dengan kamu

Anjing pelacak.
Kamu masih kuat lari kan?
Ayo lari.
Aduh.
Kaki aku.
Fandi dan Aziz mana ya?
Ini bos, tanahnya bos.
Mereka pasti ada di sekitar sini.
Kita sudah dekat.
Kamu jangan nangis terus.
Nanti aku juga ikut sedih.
Kamu istirahat saja di rumahku ini.
Gimana mau istirahat, Bu?
Saskia diambil sama bajingan itu.
Apa sih, Bu, salahnya Saskia?
Apa sih salahnya kita sampai Saskia dibawa mereka, Bu?
Mereka itu memang betul-betul orang kota yang sombong, brengsek.
Mereka mengira semua bisa dibeli dengan uang, termasuk membeli wanita.
Begitu kita menolak, mereka marah seperti sekarang ini.
Awalnya saya kira dia itu orang baik.
tapi dia tidak
不。
Baik bagaimana toh, Fatimah?
Mereka tuh berlagak seperti malaikat, memberi kamu uang, memberi kebaikan di rumah sakit itu, ya kan?
Untung saja si Fandi membuka kedoknya.
Dan ketika Saskia mengembalikan uang itu, mereka marah.
Terus menculik Saskia.
Sekarang Saskia ada di mana, Bu?
Kenapa kita nggak telepon polisi aja sekarang?

Assalamualaikum. Ini Aziz, Bu.
Ajis, kamu di mana,
ya halo assalamu'alaikum

Mereka.
Ya, Saskia bersama Dr.
alhamdulillah saskia sudah selamat
Alhamdulillah, Saskia udah selamat.
Ziz.
Bagaimana sekarang ibu mau bicara?
Kita terpisah di hutan, Bu.
Tapi tenang saja.
Saskia baik-baik aja, Bu.
Jadi maksud kamu Saskia dan Aditya
Sendirian di hutan.
Biar aku yang bicara.
Ajis, apa maksud kamu membiarkan Saskia berdua dengan laki-laki yang tidak keruan juntrungannya?
Yang tidak kamu kenal.
Bu.
Kalau saya tidak membiarkan dia pergi, apa yang bakal terjadi, Bu?
Mak tidak mau peduli.
Gak mau peduli. Fatimah juga akan marah.
Kamu harus menemukan Saskia sekarang.
Dia itu kan calon istri kamu, Ajis.
Van, pelan-pelan, Van.
Apa? Perempuan itu melarikan diri?
Dan gak cuma itu.
Anak buah si Imam juga tahu kalau itu mereka.
Dan aku yakin, Kak.
Si Imam tidak akan berhenti sampai dia mendapatkan Jimmy dan Dhani.
Setelah itu dia akan tahu rahasia kita.
lalu dia akan mencari
Lalu dia akan mencari aku, Kak.
Tenang, tenang. Kita masih punya kesempatan kok.
Yang harus kita lakukan sekarang adalah cari perempuan itu sampai dapat.
Bagaimana kalau enggak?
Kakak nggak mau tahu gimana caranya.
Udah sana cari, tunggu apa lagi?